Nah, ini ada informasi yang viral juga pemirsa. Sebuah panggung pernikahan di Kapuk Cengkareng, Jakarta Barat tiba-tiba saja ambruk.
Nah, ini jadi perbincangan nih, bahkan seorang Pak Sutopo Purwonugroho, Kepala BNPB, Kepala Data Informasi dan juga Data Humas BNPB,
Langsung retweet dan banyak juga yang komentar.
Nah, memang untuk sementara ini sejumlah tamu sampai tercebur ke sungai yang ada di bawahnya, termasuk juga sang pengantin.
Video pesta pernikahan ini dibagikan oleh akun Facebook Rara Rias Pengantin Senin 11 Februari.
Video ini pun langsung viral di media sosial dan telah dibagikan lebih dari 409 kali.
Penyebabnya, panggung pernikahan yang dilapisi karpet berwarna merah ini tiba-tiba saja ambruk di bagian tengahnya.
Beberapa tamu undangan yang ada di atas.
Pun langsung terjerembab.
Di bagian bawah panggung tampak ada beberapa orang termasuk yang memakai baju pengantin.
Sementara sejumlah tamu undangan dievakuasi dari kali oleh warga lain.
Pakaian mereka juga terlihat basah.
Dikutip dari detik.com, kejadian ini terjadi Minggu siang.
Namun acara tetap dilanjutkan setelah diperbaiki.
Dalam keterangannya, Rara pun berharap agar keluarga diberi kesabaran dan kejadian ini tak terulang kembali.